Keinformasi pertama, kelompok bersenjata kembali beraksi di Kabupaten Intan Jaya, Papua, Selasa pagi 30 Agustus 2022.
Seorang pekerja dari perusahaan swasta tewas akibat ditembak di bagian dada.
Seorang warga sipil pekerja operator jalan di Kampung Mamba, Distrik Sugapa, Kabupaten Intan Jaya tewas akibat ditembak kelompok bersenjata Selasa 30 Agustus 2022 sekitar pukul 9.30 WIT.
Kabid Humas Polda Papua Ahmad Mustafa Kamal mengakui korban atas nama Manoah Rumansara, pekerja operator alat berat jalan darat perusahaan PT MUJ.
Korban didatangi oleh kelompok bersenjata dan langsung ditembak di bagian dada.
Korban sempat dibawa ke Puskesmas Sugapa Intan Jaya, namun saat akan dievakuasi ke Nabire, korban meninggal dunia.
Tadi pagi sekira pukul 10.00 wilayah Indonesia Timur telah terjadi penembakan terhadap salah
Satu karyawan PT MUJ ya, di proyek Jalan Mamba Distrik Sugapa oleh kelompok kriminal bersenjata.
Jadi korban ada luka tembak di bagian badan, perut, dada, itu ada 3 luka.